Kita awali reportase dari berita banjir.
Hingga Senin malam, genangan air yang merendam ruas Jalan Raya Porong semakin meluas.
Jika sebelumnya hanya 300 meter, banjir kini mencapai radius 500 meter.
Dengan ketinggian mencapai lutut orang dewasa.
Banjir juga mengakibatkan ratusan penumpang kereta api di Stasiun Bangil terlantar.
Hingga Senin malam, genangan air yang merendam Jalan Raya Porong.
Dan jalur rel kereta api semakin luas dan meninggi.
Jika sebelumnya hanya sepanjang 300 meter hingga Senin petang.
Banjir meluas hingga radius 500 meter dengan ketinggian hingga 70 cm.
Meski Pemprov Jawa Timur telah mengerahkan 13 mesin pompa penyedot air.
Untuk dibuang ke Sungai Ketapang, namun terkendala Sungai Ketapang yang meluap.
Untuk itu Pemprov telah berkoordinasi dengan pihak Pusat Pengendalian Lumpur Sidoarjo.
Serta Kementerian PUPR untuk membuang genangan air ke kolam penampungan lumpur Lapindo.
Dan selanjutnya dibuang ke Sungai Porong.
Malam ini Kementerian PU dan BPLS telah memberikan izin untuk menyedot air di jalan ke kolam lumpur.
Nah, ini salah satu solusi yang saya kira akan bisa mempercepat susutnya genangan.
Proses pembuangan genangan air ke kolam penampungan lumpur akan dimulai pada Selasa dini hari.
Sementara dengan tampak terputusnya jalur kereta di Jalan Raya Porong Sidoarjo.
Membuat ratusan penumpang kereta api dari arah Banyuwangi dan Malang kecewa dengan pelayanan.
Pasalnya penumpang harus menunggu kendaraan bus yang disediakan oleh pihak KAI.
Menuju Stasiun Gubeng untuk melanjutkan perjalanan menggunakan kereta api lainnya.
Hingga timbul penumpukan penumpang di Stasiun Bangil.
Dari data PT KAI, setiap harinya ada 6 kereta api jurusan ke arah Surabaya.
Terhenti di stasiun Bangil ini.
Di antaranya kereta api Penataran, kereta Probowangi, Mutiara Timur, Jayabaya, Logawa,
Selain di Stasiun Bangil, penumpukan penumpang juga terjadi di Stasiun Gubeng, Surabaya.
Sedikitnya 350 penumpang kereta api Mutiara Timur tujuan Surabaya Banyuwangi.
Terpaksa menggunakan bus menuju Stasiun Bangil Pasuruan.
Sebanyak 17 unit bus telah disiapkan PT Kereta Api Indonesia Daop 8 Surabaya.
Di halaman kantor Daob 8 Stasiun Gubeng, Surabaya.
Sementara untuk mengatasi gangguan perjalanan ini, PT KAI Daop 8 Surabaya.
Melakukan upaya normalisasi.

Sejak kejadian dengan meninggikan MTT atau multi track timpler.
Dan penambahan batu kricak atau batu balas.